Permohonan maaf kepada seluruh masyarakat yang ada di Papua Barat dan khususnya di Kota Sorong. Terlebih khusus juga kami menyampaikan permohonan maaf kepada
Permohonan maaf baik kepada TNI khususnya ataupun masyarakat umumnya.
Kemudian akan memberikan tindakan tegas kepada pelaku-pelaku.
Sesuai hasil pendalaman dan pengecekan dari Polda Papua Barat Daya.
Karena soliditas yang sudah kita jaga selama ini TNI Polri.
Dirusak oleh oknum-oknum tertentu dalam kaitan dengan soliditas TNI Polri ini.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.
Kompas TV, independen, terpercaya.